Jadi masih saja ada yang mengganggu ketenangan ibadah di bulan puasa.
Sama, informasi yang satu ini juga masih ada kaitannya dengan geng motor.
Sebuah video berisi gambar seorang anggota kelompok bermotor yang melakukan aksi mengancam pengguna jalan dengan menggunakan samurai.
Sempat viral di media sosial, tepatnya di Bandung.
Nah, terkait hal ini pemirsa, petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung telah mengantongi identitas serta lokasi pelaku.
Sebuah video menjadi viral di media sosial di Bandung dalam 2 hari terakhir.
Dalam video berdurasi 35 detik ini, seorang pria yang diduga anggota kelompok bermotor ternama di Bandung.
Bersama dengan rekannya tampak berjalan zigzag dengan mengendarai sepeda motor.
Pria tersebut mengeluarkan senjata samurai dan mengancam para pengguna jalan lainnya.
Terkait video viral tersebut, petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung mengaku
Tengah melakukan pengejaran terhadap pria yang telah diketahui identitasnya tersebut.
Aksi pelaku tersebut telah membahayakan pengguna jalan dan tergolong pelanggaran hukum.
Kami dari Polrestabes Bandung mengimbau kepada orang yang membawa senjata tajam.
Untuk segera menyerahkan diri ke Polrestabes Bandung ataupun kantor polisi Polsek terdekat.
Karena tindakan yang dilakukan ini sangat membahayakan warga masyarakat. Walaupun tidak terkena senjata tajam.
Bisa jadi warga itu ada yang luka akibat terjatuh, akibat perbuatan dari yang bersangkutan ini.
Meski telah mengantongi identitas serta alamat pelaku, polisi meminta agar pelaku segera menyerahkan diri.
Freddy Bangun, Bandung.